Kasus pembunuhan Vina dan Eki, polisi juga memeriksa sosok Linda yang merupakan teman Vina dan Eki.
Lagi-lagi sosok Pegi menjadi sorotan.
Usai diperiksa polisi, Linda mengaku tak mengenal sosok Pegi yang ditangkap polisi dan disebut sebagai otak pembunuhan Vina.
Pelaku awal ini ada di TKP, Mbak, katanya.
Itu kan dari film kalian bisa menggiring opini seperti itu kan.
Sekali. Dari 8 terpidana sekaligus Pegi, kenal nggak Mbak secara pribadi?
Dengan almarhum Vina sebelum kejadian berapa hari, Mbak?
Sudah lama, sudah lama banget.
Lebih dari 6 bulan mungkin.
Sementara mantan Kapolda Jawa Barat tahun 2016.
Anton Charliyan memastikan saat kasus Vina terjadi, penyidikan dilakukan oleh Polres Cirebon.
Anton Charliyan setuju jika harus ada audit investigasi agar kasus penyidikan Vina lebih transparan.
Sehingga demi transparansi saya sangat setuju untuk mengadakan audit investigasi dan mengadakan gelar khusus.
Jika perlu bisa diawasi langsung oleh.
Dan nanti bisa disampaikan kepada publik.
Sehingga publik pun juga bisa menerima jumlah DPO yang menjadi berkurang.
Usai menetapkan Pegi sebagai tersangka, polisi juga memeriksa keluarga Pegi.
Untuk menguatkan penyidikan soal keberadaan dan peran Peggy dalam kasus pembunuhan Vina.